Kedua calon presiden telah mengampanyekan kebijakan-kebijakan ekonominya masing-masing.
Apa yang terjadi pada ekonomi Amerika Serikat jika salah satu capres dinyatakan menang?
Dan apakah ini berdampak besar terhadap Indonesia?
Sudah bergabung bersama kami ekonom dari Universitas Indonesia,
Fitra Faisal melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Pak Faisal.
Selamat malam, Mbak Dea.
Hingga malam ini Biden berpotensi besar untuk memenangkan Pilpres.
Apakah Biden atau janji politik Biden dengan memperluas lapangan pekerjaan,
Kemudian juga menaikkan pajak.
Ini bisa mendongkrak perekonomian Amerika Serikat pada masa pandemi seperti ini?
Ya, menarik Biden versus Trump.
Biden berhasil memflip kemungkinan di Michigan.
Yang mana sebelumnya itu daerah biru, daerah yang Trump ya.
Dan sebelumnya ya di masa Obama.
Ini adalah daerahnya Demokrat juga.
Ini loh flip state loh.
Nah, kenapa Michigan ini menjadi penting?
Karena Michigan ketika melihat Trump.
Ya, ini melihat sebuah potensi ekonomi yang jauh lebih bagus dibandingkan dengan zamannya Obama pada saat itu.
Karena dengan liberalisasi perdagangan.
Hollowing out industry ya dari Amerika Serikat ke China dan juga ke Meksiko.
Yang pada akhirnya membuat daerah-daerah ini.
Sebagai Rust Belt gitu ya.
Ini mereka kehilangan pekerjaannya gara-gara ya.
Tuduhannya adalah kepada Demokrat.
Karena kebijakan Demokrat, maka kita kehilangan pekerjaan.
Harusnya kita memilih Trump.
Nah, sekarang Michigan swinging ke Biden.
Dan kenapa itu terjadi ya?
Karena memang apa yang apa namanya orang di sana lihat bahwa ya ternyata Trump belum berhasil betul-betul memperbaiki keadaan.
Ya, Trump memang berhasil di awal-awal ketika dia juga sempat mengklaim bahwa angka pengangguran rendah.

Tapi COVID kemudian merubah segala sesuatunya.
Kalau tidak ada COVID mungkin Trump menang lagi.
Ya, karena banyak people ya, orang-orang yang kehilangan pekerjaannya di masa COVID ini.
Dan pada akhirnya dia melihat bahwa Trump itu adalah salah satu penyebab ya mereka kehilangan pekerjaan juga.
Makanya ini agak tendensinya towards to Biden.
Nah, bagaimana kemudian perbedaannya antara Trump dengan Biden terkait dengan kebijakan ekonomi dan perdagangan internasional?
Posisi mereka terhadap China akan tetap sama.
Mereka akan moving away from China, akan selalu apa namanya mencari alternatif untuk mengurangi pengaruh China di Asia.
Tapi caranya yang berbeda.
Trump melakukannya secara bilateral, head to head.
US China Trade War adalah salah satu konsekuensinya.
Tapi Biden dan juga Obama ya, kita bisa menganggap bahwa Biden ini kopinya Obama nanti kebijakan-kebijakannya.
Itu cenderung lebih regional.
Obama memasuki Asia lewat TPP.
Dan itu kemudian China nggak mau masuk di situ, ya kan? Dan tapi.
Tapi untuk tensi ketegangan global, saya rasa akan mereda ya kalau misalnya memang Biden itu terpilih.
Meskipun posisinya sama ya terhadap China, selalu melihat dan lebih menghindari China dan coba untuk mencari alternatif.
Tapi caranya saja yang berbeda.
Nah, posisi Indonesia menarik karena sudah mendapatkan kunjungan dari dua negara besar sebelumnya ya.
Dari Suga ya, PM Jepang yang baru terpilih, dan kemudian yang terbaru adalah Mike Pompeo memperpanjang fasilitas GSP kita. Bisa harusnya kita tahu bahwa hubungan historis antara Jepang dan juga Amerika Serikat ya cukup kuat dan.
dari surabaya indonesia dan indonesia dan di indonesia mereka sudah mendapatkan kunjungan dari dua negara besar sebelumnya
Berteman dengan semuanya, dengan China kita dekat, dengan Jepang kita dekat, dengan Amerika Serikat kita dekat.
Dan itu menaikkan posisi tawar kita di antara mereka semua.
Artinya dengan misalnya kita berandai andai, misalnya Biden menang, semakin dekatkah kita dengan Amerika?
Nah, ini menarik ya.
Jadi Indonesia siapa pun yang menang itu akan menang juga.
Karena post pandemic Indonesia ini sebenarnya dilihat sebagai alternatif ya.
ASEAN dan juga di situ Indonesia sebagai alternatif selain China.
Untuk pusat produksi, untuk produksi dan jaringan produksi China yang selama ini Amerika Serikat sangat tergantung sekali ke sana.
Selama pandemi mereka melihat bahwa ketergantungan ini tidak terlalu bagus.
Gitu ya, ketika terjadi shock di situ mereka juga terdampak.
Maka mereka ingin mengurangi ya ketergantungannya dengan melebarkan portofolio ke ASEAN.
Siapa pun yang menang, ya kita menang.
Nah, tetapi kalau kita bicara mengenai kedalaman negosiasi,
Sementara ini kita sudah lumayan dalam dengan Trump ya.
Dengan Mike Pompeo datang ke sini, GSP itu kan sebenarnya alat negosiasi.
Dia. Yang kita menang dan kemudian bisa lanjut GSP-nya.
Terus kemudian kita juga akan membuat macam limited trade deals di Mas Trump gitu ya.
Ketika Biden menang, mungkin kita harus berbicara lagi.
Bagaimana nanti proyek atau kerjasama kita ke depan kira-kira hubungannya seperti apa.
Kalau dengan Trump kita sudah tahu ya, bilateral ya, head to head.
Dan ya dalam konteks ini menguntungkan kita.
Dengan Biden saya rasa ya salah satu kelemahannya adalah ya kita harus memulai lagi dari awal.
Tetap saja ya, baik Biden maupun Trump.
Itu saya rasa baik buat kita ya.
Karena ya Indonesia adalah suatu negara yang sekarang sedang diperebutkan.
Toh inti dari perdagangan internasional, inti dari kerjasama ekonomi.
Itu adalah negosiasi.
Dan kita sudah melihat sepanjang tahun ini, mulai awal tahun setidaknya,
Itu tim negosiasi kita di Kementerian Perdagangan dan Kementerian Luar Negeri.
Itu sudah cukup baik.
Pertama menang di WTO versus Australia di apa namanya kasus copy paper.
Yang terakhir yang GSP kemarin.
GSP kita juga sebenarnya tim negosiasi kita juga.
Juga cukup piawai ya untuk kemudian melancarkan itu lagi.
Di mana negara-negara lain justru dicabut, kita dilanjutkan.
Ya, memang ada posisi strategis kita juga.
Tapi di sisi lain ada kemampuan dari tim negosiator kita yang membaik.
Jadi siapa pun itu, asalkan tim negosiasi kita mampu bekerja dengan baik.
Kita mampu untuk menangkap peluang-peluang tersebut.
Tapi Pak Faisal, kan kita tahu bahwa Biden ini diusung oleh Demokrat.
Dan Demokrat ini sangat berbeda gaya bisnisnya.
Dengan yang kita tahu Trump dari Republikan.
Yang lebih pro perdagangan bebas.
Bagaimana Anda melihat ini?
Apakah nanti ada ganjalan ketika bernegosiasi dengan Indonesia?
Justru saya melihat Republikan itu agak lebih proteksionis.
Dan lebih mengundang deglobalisasi ketimbang demokrasi.
Demokrat justru yang awalnya menginisiasi TPP.
Yaitu regional apa namanya.
Yang mana bagus untuk proses globalisasi.
Dan regionalisasi di wilayah Asia Pasifik.
Sementara Trump itu kan cenderung menarik diri.
Dari TPP menarik diri.
Dari WTO juga menarik diri.
Gitu ya. Terus di Full of China produk-produknya.
Kita juga sempat diancam ingin diblok.
Artinya yang lebih proteksionis itu kenapa Trump menang?
Karena ya pendekatannya yang lebih protectionist.
Untuk kemudian memenangkan suara konstituensinya.
Tetapi ternyata itu tidak berhasil gitu ya.
Ketika dia melakukan itu, kebijakan yang proteksionis.
Ada retaliasi dari China.
Justru yang di Bible Belt.
Itu terhambat masuk ke China.
dan mereka pada akhirnya
Trump kemudian hurting us juga gitu ya.
Itulah sebabnya kenapa ada switching.
Selama pandemi dan kemudian post US China trade war.
Tapi kalau kita bicara soal perang dagang.
Siapa pun presiden Amerika pasti perang dagang dengan Tiongkok.
Walaupun beda caranya.
Tapi kalau misalnya Amerika sedikit melunak dengan Tiongkok.
Apakah kita dapat keuntungannya, Pak Faisal?
Demokrat itu cenderung lebih asertif ya.
Joe Biden ini sepertinya akan melanjutkan apa yang dilakukan oleh Obama.
Dia cenderung merangkul ya.
Dan oleh karenanya seharusnya perang dagang juga berakhir.
Ya kan tidak kita lihat ada perang dagang semasa Obama dan Biden.
Dan kita akan melihat itu juga.
Cuma memang mereka punya strategi moving away from China.
Nah, itu dia gunakan TPP lah gitu.
Untuk kita bagaimana?
Nah, sebenarnya ya plus minus ya.
Dengan Yes China Trade War, dari satu sisi kita menjadi alternatif.
Tapi di sisi yang lain, mau siapa pun yang menang, mau Biden pun menang.
Sebenarnya dari sisi secara alami pendekatan bisnis.
Amerika memang sudah mencari Indonesia ya sebagai salah satu alternatif.
Karena yang tadi saya sampaikan.
Bisnis terlalu beresiko untuk terlalu bergantung pada satu negara.
Ini China bisa memproduksi semua, memang efisien, memang murah.
Tapi di sisi yang lain ketika terjadi sesuatu shock seperti ini.
Ya mereka akhirnya kesulitan juga, kerepotan.
Nah, akhirnya mereka ingin melebarkan portofolio.
Secara bisnis itu sudah dilakukan, Tesla sudah masuk ke sini.
Beberapa investasi apa namanya yang sifatnya B2B juga sudah mulai masuk begitu ya.
Dan saya rasa yang akan dilakukan Biden kalau dia menang.
Kan memfasilitasi semua itu juga.
Jadi ya saya rasa tidak akan terlalu ada perbedaan cukup signifikan untuk kita Indonesia.
China merasa lebih nyaman dengan Biden.
Ketimbang dengan Trump.
Baik, siapa pun presidennya tetap Indonesia diuntungkan.
Terima kasih Pak Fitra Faisal, ekonom dari Universitas Indonesia.
Sudah menjelaskan secara detail bagaimana kondisi hubungan antara Indonesia dengan Amerika Serikat.
Dalam konteks pilpres atau hasil pilpres yang kita akan tunggu sesaat lagi.
Terima kasih, Pak Faisal.